Nada pembuka tadi adalah potongan lagu berjudul Sing Sing So dari daerah Tapanuli.
Lagu ini merupakan salah satu lagu wajib yang dimainkan Jade Music Academy pada penampilan mereka di hadapan pengunjung.
Tahun ini para pemain guzheng benar-benar mempersiapkan diri karena banyaknya undangan untuk tampil.
Kepala sekolah Ngartini Huang menyebut Imlek tahun ini jauh berbeda dengan tahun-tahun lalu saat pandemi COVID-19.
Saat itu untuk latihan saja mereka harus membagi menjadi beberapa kelompok karena adanya aturan pembatasan.
Saat tampil di depan penonton juga tidak leluasa karena harus mengikuti protokol kesehatan.
Kalau tahun lalu itu kita untuk menggabungkan murid-murid latihan itu tidak gampang.
Kita harus pecah-pecah menjadi grup kecil.
Tapi setelah itu 2 bulan yang lalu kita sudah mempersiapkan untuk tahun ini dan lebih meriah lagi.
Saya rasa tahun ini yang paling meriah.
Padatnya jadwal tampil membuat para pemain yang hampir seluruhnya masih usia sekolah harus pandai membagi waktu antara sekolah dengan bermain guzheng.
Untungnya sekolah biasanya memberikan keringanan absensi.
Dari SMP 1 sekarang SMP 3, berarti hampir 3.
Tahunan. Hampir 3 tahun. Berarti sering ya tampil ya? Eh,

Waktu ada jadwal tampil, izin aja sih sama pihak sekolah. Dikasih. Sekolah berarti support ya?
sekolah berarti support ya
Alunan merdu guzheng atau kecapi.
Cina ini seakan mendengarkan suara kedamaian dengan latar pemandangan yang indah.
Alat musik ini dikenal sejak era dinasti Qin.
Pada sekitar 200-an tahun sebelum Masehi dan hingga kini kerap menghiasi suasana Imlek.
Ayat Sudrajat Hasibuan, Medan, Sumatera Utara.